Di tengah kasus pembunuhan Brigadir Yosua yang didalangi Irjen Pol Ferdy Sambo,
Gaya hidup mewah dari para petinggi Polri pun menjadi sorotan publik.
Terkini, penampilan mewah dari Direktur Tindak Pidana Umum Bareskrim Polri,
Brigjen Pol Andi Rian Jayadi juga mendadak jadi sorotan publik.
Di media sosial ramai dibahas soal kemeja yang Brigjen Andi pakai.
Saat jumpa pers pada 11 Agustus 2020.
Sebuah unggahan menyandingkan kemeja Brigjen Andi tersebut dengan produk keluaran Burberry.
Dengan harga sekitar 6 juta rupiah.
Pakaian lain yang tak luput dari perhatian netizen adalah kemeja putih.
Yang dibanderol dengan harga sekitar 7,2 juta rupiah.
Selain Andi Rian, penampilan istri Ferdy Sambo, Putri Candrawathi,
Saat rekonstruksi pada 30
Agustus lalu juga menjadi perhatian.
Putri Candrawathi menenteng tas mewah bermerek Gucci.
Yang diperkirakan bernilai 832,92 pound sterling.
Atau sekitar 14,4 juta rupiah.
Tak hanya itu, dalam tayangan rekonstruksi Polri TV,
Terlihat sebuah ruangan khusus yang diduga menyimpan koleksi tas mewah.
Milik Putri Candrawati.
Dalam rapat dengar pendapat Kapolri dengan Komisi 3 DPR RI.
Pada 24 Agustus 2022 lalu.
Wakil Ketua Komisi 3 DPR RI Adies Kadir.
Menyoroti gaya hidup mewah anggota Polri.
Tetapi kalau kita lihat di bawah, Pak.
Tingkat dir, Kapolres.
Juga lihat gaya hidup mereka, Pak.
Sudah mulai pakai cerutu.
Pasti ada cerut.
Sudah mulai pakai wine.
Mobilnya juga sudah mewah-mewah.
Kalau kita lihat juga perilaku istri-istrinya.
Itu pakai tas herpes itu.
Dari data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia,
Gaji anggota Polri dari golongan terendah hingga golongan tertinggi.
Mulai dari kisaran Rp1.600.000.
Hingga di kisaran Rp5.900.000.
Itu belum termasuk tunjangan setiap bulannya.
Mulai dari tunjangan suami atau istri.
Hingga tunjangan kinerja.
Yang disesuaikan dengan pangkat sesuai kelas jabatan.
Terkait kemewahan yang sering dipertontonkan anggota polisi.
Ketua Indonesia Police Watch Sugeng Teguh Santoso menyebut.
Sebaiknya dilakukan audit kekayaan para anggota polisi.
Menurut saya audit aja itu kekayaannya mereka.

Dulu kan pernah ada rekening gendut itu, isu rekening gendut ya.
Sekarang diperiksa aja kekayaan mereka.
Ya, yang tunai di rekening, yang di rekening, yang tunai kan kita tidak tahu.
Nah, yang tunai ini kemudian ditampilkan dalam tampilan Sebelumnya, Polri telah mengeluarkan surat telegram bertanggal 15 November 2019.
Yang mengatur tentang pedoman hidup sederhana bagi anggota Polri.
Dalam telegram itu juga disebutkan bahwa anggota Polri.
Yang melanggar akan dikenakan sanksi yang tegas.
Tim Liputan CNN Indonesia. Dituntaskan, dan kemudian dibenahi.